Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan pada Selasa siang menghadiri undangan kelas kebangsaan Fakultas Ilmu Politik Universitas Indonesia.
Anies kembali mengkritisi pemerintah Presiden Joko Widodo dalam kelas kebangsaan di kampus Universitas Indonesia.
Anies mengkritisi iklim kebebasan berbicara di era Presiden Jokowi yang menurutnya tidak sehat.
Anies menilai saat ini aspirasi rakyat yang seharusnya didengar justru berakhir di ranah pidana saat mengkritik kebijakan pemerintah.
Anies juga menyebut seharusnya pemerintah mengandalkan kebebasan dan rasa percaya kepada rakyat.
Anies menganggap Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik atau UU ITE.
Merupakan cara membungkam rakyat dalam kebebasan berekspresi dan harus segera direvisi.
Harus datang ke kampus.
Dan kampus memang perlu ngundang.
Ini berbeda dengan kampanye.
ini berbeda dengan kampanye
Yang dikerjakan di sini bukan sebuah kampanye.
Karena kan memang tidak ada alat peraga, tidak ada ajakan untuk memilih.
Tapi ini adalah tempat di mana arah ke depan dibahas.
Prioritas ke depan dibahas.
Dan masyarakat ilmu seperti kampus adalah tempat yang tepat untuk melakukan itu.
Jangan ada rasa takut di dalam berekspresi.
Selama ekspresi itu adalah untuk memajukan masyarakat.
Dan sikap kritis pada siapa pun, badan mana pun termasuk pemerintah adalah sesuatu yang normal.
Karena itu jangan dijadikan sebagai pencemaran nama baik.
Tapi justru itu dijadikan sebagai wahana untuk menjelaskan lebih lengkap.